Teman-teman mama no dari sini sampai sono sono semuanya masih mau kenalan sama kamu.
Kasih tahu kalau anak Black Cobra itu datang sini. Dan tolong bilangin mereka juga tahan emosi mereka.
Biar nggak terjadi keributan di sini, ya. Oke, Boy udah tahu. Udah, malah ini pesan dari Boy.
Rumah kerjaannya apa sih ngeledek gua doang. Bus, ngapain mereka datang? Wah, nyari gara-gara dia di sini. Wah, pengen rusak. Aduh. Ayo, Samperin aja, teman-teman. Apa sih, Yan? Gue pesen sama
Gua. Di sini ada Black Cobra. Kita nggak.
Harus menghargai acara.
Jagain itu ya. Ya, Yan. Makasih, Yan. Apa kabar? Gue senang banget ngeliat kalian semua ada di sini.
Ya, semoga aja tujuan kalian ke sini tujuannya baik, bukan buat bikin rusuh.
Enggak kok, kita semua datang ke sini mau ngucapin selamat buat nyokap lo, bokap lo.
Yaudah, kalau gitu silahkan masuk.
Sorry banget nih gue gak bisa nemenin kalian. Karena masih banyak tamu di sana.
Kalian semua nyebar. Jangan ngumpul di satu tempat.
Bikin Boy dan klub aja nggak tenang. Kalau perlu kalian.

Ini anak.
Black Cobra ngapain di sini sih?
Bang, sorry kita datang.
Sini untuk mengingetin Bang Chandra.
Boy pesen sama kita.
Untuk Mbak Chandra untuk gak kepancing emosi sama mereka.
Mereka emang gak diundang sama Boy.
Tapi Boy juga gak mau ngusir mereka.
Dan Boy pesan.
Dalam hidup ini selalu ada kejahatan.
Kenapa nggak yang baik-baik saja yang ada di dunia ini?

kenapa gak ada kejahatan
kenapa gak ada kejahatan
kenapa gak ada kejahatan
kenapa gak ada kejahatan
Enggak.
sekarang ke chandra
lo tenang aja men
Sekarang gue bikin mereka makin panik.

Situ. Eh, lu siapa?
tidak ada besok
Banyak.
ya siapalah pokoknya

Lu tuh.
Beb, Beb, Beb.
Ingat, jangan buat masalah.
Aku mau nawarin sesuatu.
Dan aku ngerasa klik banget sih kalau main sama kamu.
Dan acara ini acara anak pejabat loh.
Tapi ini bangku gua.
Emang lu bawa nih bangku dari rumah lu?
Men, ini acara bebas.
Mau duduk di mana aja terserah.
Kecuali ini bangku lo bawa dari rumah.
Mau nggak?
Kita punya kesukaan yang sama loh.
Sama-sama suka di musik.
Makasih lo tawarannya.
Kayaknya nggak dulu deh.
Kamu cari pasangan lain dulu aja.
Emangnya kenapa sih?
Apa takut sama yang di belakang ini?
Kamu tenang.
kamu tuh cantik sih
lepas dari begini
banyak gelosan aja
Cantik tuh. Lepas dari.
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
Sorry.
Gue.
tidak ada yang bisa
Kayaknya, Ray.
Temenin gue toilet yuk. Yuk.
Nggak usah.
tidak ada yang bisa
Dia
tidak ada yang bisa
tidak ada yang bisa
Duduk aja.
dinam aja trista
Waalaikumsalam. Selamat ya, Om.
Apa ya?

Oh, silakan, silakan.
Terus gimana anak-anak udah? Ma.
Pa, bentar ya.
Soal tantangan Ray Moraga, gue minta lo jangan nolak pertarungan itu.
Sorry Alex, gue emang menghindar.
Karena ilmu bela diri itu bukan buat cari tahu siapa yang lebih jago.
Ilmu bela diri itu buat ngebela orang yang lemah.
Dan buat ngejaga diri kita.
Jadi gue.
Gak mau bertarung sama Rey Moraga.
Atau siapa pun itu.
Oke, tapi lu gak mau kan?
Pesta nyokap bokap lo ini jadi kacau.
Kalau lu nolak pertarungan itu.
Mereka bikin pesta ini kacau.